Daur hidup dan perilaku nyamuk terus mengalami evolusi seiring zaman.
Perubahan terjadi baik sebagai dampak akibat perilaku manusia.
Ataupun akibat perubahan iklim.
Nyamuk Aedes aegypti misalnya.
Di tempat asalnya di Afrika Tengah,
Nyamuk ini menjadi penular penyakit antara nyamuk dan monyet-monyet di belantara hutan.
Pergerakan manusia yang semakin luas memungkinkan terjadinya kontak antara manusia dan nyamuk.
Jika awalnya nyamuk menularkan penyakit ke primata, sekarang bisa ke manusia.
Perjalanan global baik manusia maupun hewan juga dapat memainkan peran.
Dalam menyebarkan penyakit jauh di luar distribusi alami mereka.
Misalnya perdagangan global melalui transportasi laut.
Sekarang Aedes aegypti menyebar ke seluruh dunia.
Dan menjadi vektor utama demam berdarah di ratusan negara di dunia.
Bahkan kini, perubahan iklim juga menjadi penyebab berubahnya daur hidup nyamuk.
Sebagai binatang dengan ukuran yang sangat kecil,
Kehidupan nyamuk tidak hanya dipengaruhi oleh ketersediaan pakannya saja.
Daur hidup nyamuk juga dipengaruhi oleh lingkungan sekitarnya.
Oleh karena itu, ketika terjadi perubahan iklim, nyamuk juga sangat terpengaruh.
Menghangatnya suhu bumi, meningkatnya curah hujan sangat mempengaruhi perilaku, fisik,
Bahkan risiko kematian akibat penyakit yang dibawanya.
Berbagai penelitian di dunia menemukan temperatur, curah hujan, dan kelembaban.
mempengaruhi siklus hidup nyamuk
selain itu nyamuk juga mempengaruhi temperatur
Perubahan iklim yang terjadi selama puluhan tahun.
Membuat suhu menghangat.
Larva nyamuk bisa lebih cepat menjadi pupa dan tumbuh prematur menjadi nyamuk dewasa.
Dari 10 sampai 12 hari, kini nyamuk bisa menjadi dewasa hanya dalam 8 hari.
Akibatnya, ukuran tubuh nyamuk menjadi semakin kecil.
Karena tubuhnya mengecil, maka frekuensi nyamuk betina menghisap darah menjadi lebih cepat.
Jika sebelumnya 5 hari sekali, kini Aedes aegypti harus makan 3 hari sekali.
Selain itu, Aedes aegypti memiliki jarak terbang semakin jauh.
Karena tubuhnya yang juga semakin kecil, nyamuk ini menjadi lebih mudah terbawa angin.
Jika dulu perkiraan jarak terbang lurus nyamuk Aedes aegypti sekitar 70 meter.
Kini jangkauan jarak terbangnya dapat mencapai 140 sampai 150 meter.
Tidak hanya itu, perubahan iklim juga memicu perkembangan populasi nyamuk penular demam berdarah ini.
Lebih banyak jumlahnya.
Nyamuk ini kan hidupnya ada di genangan air bersih, ya, genangan air bersih yang tidak bersinggungan langsung dengan tanah.
Nah, air bersih tersebut dari mana?
Ternyata selama perubahan iklim ini, curah hujan itu sebenarnya lebih tinggi, meningkat terus.
Temperatur meningkat, curah hujannya juga meningkat.
Tempat perindukannya semakin banyak di sekitar kita.
Dan kemudian dia sangat sangat cepat bisa menyesuaikan diri, bisa bertelur di sana, bisa berkembang biak di sana.
Fakta tersebut tentu saja membuat cemas siapa pun yang mendengarnya.
Namun itu belum seberapa.
Tim peneliti entomologi Institut Pertanian Bogor menemukan fakta lain yang juga perlu dicemaskan.
Yaitu adaptasi fisiologis pada nyamuk.
Profesor Upik Kesumawati dari Institut Pertanian Bogor dan timnya menemukan fakta bahwa kini Aedes aegypti tidak hanya terbang dan mencari makan pada pagi.
Tapi juga malam hari.
Bahkan nyamuk ini tidak lagi secara spesifik memilih genangan air bersih dan jernih sebagai tempat bertelur.
Air kotor, air deterjen, bahkan air limbah kini dapat menjadi pilihan Aedes aegypti untuk berkembang biak.
Temuan ini kembali membawa para peneliti pada kesimpulan bahwa iklim menjadi unsur vital yang mempengaruhi perubahan kehidupan nyamuk.
Nah, ternyata unsur iklim itu sangat berpengaruh terhadap
Terhadap kehidupan dari nyamuk itu.
Pengaruh suhu ini juga berpengaruh terhadap perkembangan replikasi virus di dalam tubuh nyamuk.
Maka replikasi percepatan perkembangbiakan dari virus dengue di dalam tubuh nyamuk itu menjadi lebih cepat.
Perubahan iklim memberikan dampak yang signifikan dalam evolusi nyamuk.
Menahan laju perubahan iklim bisa menjadi salah satu upaya manusia menghambat evolusi dan adaptasi fisiologis nyamuk.
Untuk mengurangi risiko penularan penyakit yang dibawanya.
Yogi Tujuliarto, Wahyu Ramadan, Bogor, Jawa Barat.